Makasih ya, Sus.
Ya, sama-sama. Saya permisi ya, Dok.
Nela mau makan?
Aku ngerasain Naila semakin deket ya sama aku.
Iya, aku ini emang dokter anak.
Tapi perasaan itu beda.
Tapi Mama rela demi kamu, Nak.
Berkas remisi Bu Elsa semuanya sudah saya kirim ke email Pak Amar.
Semuanya sudah diproses, jadi tinggal menunggu waktu.
Terima kasih, Yola.
Mama sekarang berpikir, no.
Mama berpikir kalau ini memang udah takdir Allah.
Dan memang udah seperti ini jalan.
Mungkin kalau mama bisa berusaha untuk ikhlas no menerima ini semua.
Tapi kalau untuk Elsa pasti ini sulit, no.
Karena dia kan gak sering sama Keisha.
Jarang ketemu Keisha.
Kenapa berpikiran seperti itu, Ma?
Ya, kalau kita kehilangan anak itu berat, no.
Apalagi selama ini Elsa kan nggak pernah besarin Keisha.
Cuma ketemu di lapas.
Tapi mama rasa sekarang pasti dia ngerasa udah gak punya tujuan hidup.
Pasti ngerasa kalau ini nggak adil buat dia.
Kalau soal Elsa, aku nggak setuju, Ma.
Yang kehilangan kan bukan cuma dia.
Kita semua juga kehilangan.
Tujuan hidup kan kita yang buat sendiri.
Masih ada aku.
Aku buka lagi lembaran rumah tangga dengan Elsa karena Keisha.
Walaupun sekarang Keisha udah gak ada.
Membuka lembaran baru lagi dengan Elsa.
Masih terbuka kok, Ma.
Tapi ada satu hal yang harus kamu tahu, Noh.
Di akhirat nanti Keisha ini akan jadi tabungan pahala buat kamu sama Elsa, no.
Dia nanti akan jadi penolong kalian berdua.
Mbak andin jahat.
Dia udah buat aku kehilangan Keisha selama.
Selamanya.
Ya Allah, aku gak mau ada pertikaian lagi antara Elsa dan Andin. Aku tahu.
Persis Elsa bagaimana. Dia nggak akan tinggal diam dengan apa yang dianggap benar.
Kenapa diem aja? Ada yang aku pikirin.
Karena dia ngerasa Andin penyebab kematian Keisha.
Mungkin tadi Elsa itu masih dalam kondisi.
Tapi nanti insya Allah kalau Elsa udah stabil kondisinya.
Dia bisa berpikir jernih lagi dan sikap dia bisa normal seperti biasa. Kita doain.
Yang baik-baik buat Elsa ya.
Aku gak yakin.
Pinter, nggak nangis ya kalau Tante Michi ada di sini.
Ya, yang jelas kok aku ngerasa nyaman banget sama anak ini.
Ngerasa pelukan aku itu bisa bikin dia tenang.
Mungkin ini perasaan keibuan yang aku punya.
Sementara aku belum punya anak.
Iya, nanti dibawain mainan ya.
Siang, Dok, makan untuk Naila.
Kok aku ngerasain Naila semakin deket ya sama aku?
Iya, aku ini emang dokter anak.
Tapi perasaan ini tuh beda banget.
Atau emang karena aku ini dekat sama Naila?
Jadi seperti saling terikat.
Elsa, tunggu, tunggu.
Ibu, ibu, sebentar.
Boleh saya minta waktu sebentar sama anak saya?
Maaf ya, Bu, sebentar ya.
Kirim doa terindah buat Keisha.
Karena itu yang papa dan mama akan lakukan.
Ingat selalu pesan mama.
Ini gak mudah.
Ini gak mudah.
Buat kamu, buat papa, buat mama, buat semua ini gak mudah.
Insya Allah kamu bisa ngelewatin semuanya.